Tidak hanya berisi produk kendaraan terbaru yang dihadirkan oleh sejumlah brand otomotif.
Ada juga booth yang memberikan wadah bagi para mahasiswa dari sejumlah universitas dan perguruan tinggi di Indonesia.
Untuk memamerkan hasil karyanya yang berupa kendaraan listrik purwarupa.
Bertempat di Hall C1 JIExpo Kemayoran.
Para mahasiswa dari sejumlah perguruan tinggi seperti Politeknik Negeri Jakarta,
Politeknik Negeri Bandung, dan juga Universitas Islam Indonesia.
Unjuk kebolehan memamerkan hasil karyanya.
Politeknik Negeri Jakarta atau PNJ memamerkan kendaraan listrik berkategori Formula Car.
Bernama Blue Warrior generasi ketiga.
Mobil listrik ini ditenagai aki paralel berdaya 48 volt.
Dan juga mobil listrik ini juga meraih penghargaan dan berprestasi di sejumlah kompetisi yang pernah diikuti.
Kalau motor sih kita pakai BLDC.
Itu kita pakai yang 2000.
Itu kita pernah jadi juara slalom untuk kategori Formula Student satu Indonesia.
Di kompetisi mobil listrik Indonesia tahun 2019.
Tak hanya Politeknik Negeri Jakarta,
Politeknik Negeri Bandung atau Polban.
Juga membawa satu unit mobil listrik formula bernama Pelcar V2.
Mobil purwarupa bergaya Formula E ini.
Berbekal baterai lithium 48 volt dan 46 ampere hour.
Yang digabungkan dengan motor listrik bertenaga.
Watt. Di IIMS 2023 ini.
Kami membawa satu unit mobil listrik, yaitu.
Kebetulan ini adalah generasi kedua dari kami.
Dengan spesifikasi kami menggunakan baterai sebesar 48 watt.
Kemudian kita menggunakan motor sebesar 2 kW atau 2000 watt.
Kemudian kita juga menggunakan controller sebesar 4000 kW atau 4 kW.
Untuk dari 0 sampai jadi kurang lebih 3 sampai 4 bulan.
Untuk perangkaian kami rasa semua bisa kami atur.
Namun ada beberapa part yang kami sulit dapatkan.
Salah satunya adalah motor dan juga controller.
Kita harus import dari luar negeri gitu.
Terakhir, ada Universitas Islam Indonesia atau UII.
Universitas asal Yogyakarta ini.
Membawa 3 unit kendaraan listrik purwarupa sekaligus.
Di antaranya, satu mobil listrik Formula.
Dan dua sepeda motor listrik.
Namun, di antara tiga model kendaraan purwarupa yang dibawa,
Sepeda motor listrik bergaya retro inilah yang paling terbaru.
Berbasis motor bensin yang sebelumnya berkapasitas mesin
Mahasiswa UI ini memodifikasi dan mengkonversi mesin konvensionalnya.
Dengan baterai dan motor listrik.
Motor ini diklaim mampu melaju dengan kecepatan maksimal 120 km per jam.
Dari hasil uji sementara yang dilakukan.
Selain itu, motor ini diklaim dapat menempuh jarak mencapai lebih dari 100 km.
Untuk motor listrik yang besar itu menggunakan dinamo motor 4 kW.
Kemudian menggunakan baterai 72 volt.
Harapan dari kami, kita ingin melanjutkan riset karena kita berfokus pada riset.
Guna menciptakan inovasi atau pembaruan.
Apalagi terutama pada kendaraan kendaraan listrik begitu.
Dan selanjutnya kami ingin berkolaborasi dengan dunia industri.
Adanya pameran produk kendaraan listrik purwarupa hasil karya mahasiswa ini.
Bertujuan untuk menunjukkan bahwa Indonesia memiliki potensi besar.
Dalam membangun kendaraan listrik di tanah air.
Mereka pun mengharapkan sejumlah dukungan dari sejumlah pihak.
Baik pemerintah, swasta, dan juga masyarakat.
Agar dapat terus mengembangkan dan berinovasi dalam sejumlah proyek kendaraan listrik yang dibuat.
Setelah saya lihat-lihat hasil karya kendaraan listrik yang dibuat oleh teman-teman mahasiswa.
Di pameran IIMS 2022.
Ada satu nih yang bikin saya kepincut dan penasaran gimana sih nyobain motor yang keren ini.
Ada saklar ya, jadi kayak listrik rumah.
Saya mau ngetes dulu.
Waduh, jadi Dilan, tapi nggak ada Mileanya di belakang.
Nih. Saya coba jalan dulu ya. Mana yang sepi nih?
Ngebut juga ternyata. Aduh.
Ternyata asik ya bawa motor listrik buatan teman-teman dari perguruan tinggi.
yang ada di ims dua ribu dua puluh tiga
Nah, kalau saya nyobain sih rasanya udah layak lah ini motor buat ikut dalam industri kendaraan bermotor listrik.
Yang saat ini memang lagi digencarkan oleh pemerintah supaya semakin banyak.
Dan sensasinya asik, motornya bisa diajak ngebut dan juga punya daya tahan baterai yang bisa diajak jalan-jalan jauh lebih dari 100 km.
Dan barusan nggak ada emisinya, nggak ada suaranya, kayak didorong sama jin gitu.
Jadi kayaknya udah siap lah Indonesia buat jadi pionir di industri kendaraan bermotor listrik.
Indonesia. Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.